Diduga tidak kuat menahan beban kendaraan saat melintas di jalan menanjak, sebuah dam truk bermuatan batu pasir mundur dan menabrak 7 kendaraan di belakangnya.
Proses evakuasi berjalan alot lantaran proses evakuasi dilakukan secara manual.
Puluhan warga bersama-sama mendorong bangkai beberapa kendaraan yang terlibat kecelakaan ke pinggir jalan Jakarta-Bandung.
Proses ini berjalan alot lantaran sedikitnya ada 8 kendaraan yang terlibat kecelakaan.
Kecelakaan terjadi ketika dump truk melaju dari arah Bandung menuju Jakarta di ruas jalan arteri non-tol Jakarta-Bandung Sukatani Purwakarta Selasa malam.
Namun karena membawa beban yang berat, truk mundur saat melintas di tanjakan dan menabrak 7 kendaraan di belakangnya.
Yaitu 3 dump truk, 1 unit truk colt diesel, 1 truk trailer box,
Dan dua minibus.
korban luka ringan ada di rumah sakit
Giginya langsung mundur, saya nggak bisa ngehindar.
Sama punya saya juga berat.
Kira-kira 5 meter 7 meter lah.

Akibat kecelakaan ini, 3 orang dilarikan ke klinik karena kaki terjepit badan kendaraan.
Arus lalu lintas pun sempat lumpuh total sehingga mengakibatkan kemacetan panjang hingga 5 km.
Dian Firmansyah, Purwakarta.